Dalam ASEAN Indo-Pacific Forum 2023, Pertamina menjelaskan upayanya mencapai energi bersih melalui dekarbonisasi.
Meski transisi energi bersih penting dilakukan, Pertamina harus memastikan ketahanan energi nasional menjadi prioritas.

Proses industri dan pembangkit listrik sehingga tidak terlepas ke atmosfer. So there is, I mean, our legacy business is carbon positive, but through the decarbonization program, we reduce that. There is a short term, but we have also the mitigation for the long term. For example, for the oil business, we develop the two main agenda regarding to existing asset, our refinery. So we'll convert our refinery to be green refinery, so we can improve and accelerate our bioenergy.
pertamina menjelaskan upayanya mencapai energi bersih penting dilakukan pertamina harus memastikan ketahanan energi nasional menjadi prioritas
Primary energy for bioenergy. So we start already actually with biodiesel B35. 35% is coming from CPO based. And now, and you know, B35 last year, per year we successfully reduced around 28 million tons CO2 from that initiative. And as well as we can reduce the imported. And the second is biogasoline. We will blend our gasoline with ethanol, bioethanol that's coming from molasses, sugarcane or cassava or corn and sorghum. And the second generation can produce from the waste. Di sisi lain,
Pertamina telah melakukan upaya pencadangan karbon melalui pipa dari Blok Subang ke lapangan Jatibarang, Jawa Barat. Injeksi karbon disebut turut meningkatkan produksi minyak dan gas hingga 50%. We started already. Last year, we inject the carbon from our one block, Subang, CO2 from Subang block, inject to one of our block near the location, we call it Jatibarang. And
Successfully complete. From that carbon injection, we not just store the carbon, but also increase the production of oil and gas in that block, around 50%. Pertamina meyakini peningkatan teknologi yang diterapkan.
Pertamina dalam mengurangi karbon ikut mengurangi beban belanja modal dan biaya operasional perseroan.
Dengan potensi kapasitas penyimpanan karbon 400 gigaton, Indonesia bisa menjadi hub karbon dioksida di regional, tinggal menunggu regulasi pemerintah terkait pemanfaatan dan penyimpanan karbon.
Upaya penurunan emisi tersebut guna mendukung perwujudan net zero emission di tahun 2060 mendatang.